Diduga akibat hubungan pendek arus listrik, sebuah mobil di Bandung terbakar pada Senin malam.
Pemilik mobil sempat menyelamatkan diri sebelum kebakaran merembet ke bagian dalam mobil.
Sementara di Bekasi, terjebak kemacetan di perlintasan kereta api tanpa palang pintu, sebuah mobil tertabrak kereta api hingga ringsek.
Kamera milik warga merekam detik-detik saat terjadinya kebakaran mobil yang terjadi di Jalan Cipto, Kota Bandung, Senin malam.
Tampak kobaran api membakar bagian depan mobil dan terus merembet ke dalam bagian mobil.
Beruntung pemilik mobil yang hanya seorang diri ini selamat setelah berhasil menyelamatkan diri.
Api lalu dipadamkan warga dengan air yang diambil dari selokan, sebelum akhirnya petugas pemadam kebakaran datang.
Diduga penyebab kebakaran adalah korsleting pada lampu mobil.
pas nyala lampu kan udah mulai maghrib udah bawa asap
Udah bau asap berhenti. Udah agak nggak ini lagi.
Terus dinyalain. Nu urang toy.
Bau asap, terus dimatiin lagi si lampu, tiba-tiba mati. Terus ini apa?
Peristiwa ini sempat menjadi tontonan warga dan pengendara lain sehingga menyebabkan kemacetan.
Di Bekasi, terjebak kemacetan di perlintasan kereta api tanpa palang pintu.
Sebuah mobil tertabrak kereta api hingga ringsek.
Kejadian ini terjadi di perlintasan Bulakapal, Bekasi Timur, Kota Bekasi pada Senin malam.
Kereta api melaju dari arah Cikampek menuju Jakarta, menabrak dan menyeret mobil hingga puluhan meter.
Tak hanya itu, mobil lalu menghantam rumah milik warga dan 3 unit sepeda motor.
Saya melihat persis gitu kan bahwa mobil itu sudah di tengah-tengah.
Posisi dari arah sana gitu loh.
Kalau yang dari arah sini dia sempat mundur.
Ya mungkin kalau seandainya tidak mundur juga ya kena gitu seperti itu, Pak.
Tadi di dalam mobil itu ada penumpangnya nggak, Bu?
Tidak cuma satu orang saya lihat, malah saya di sini Pak teriakan Bapak turun.
Sampai saya bilang, "Bapak turun, Bapak turun," saya bilang.
Begitu kereta udah dekat, saya lari ke dalam, Pak.
Pengemudi mobil terluka berat dan dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi.
Sementara kasus ini ditangani petugas kepolisian Laka Lantas Polres Metro Kota Bekasi.
Tim Liputan, Transmedia.